Ya, kita ke informasi berikutnya. Bareskrim Polri mengaku menemukan dugaan tindak pidana baru terkait pengelolaan Pondok Pesantren Al Zaitun milik Panji Gumilang.
Hal ini diungkap polisi dalam keterangan pers pada Jumat siang.
Bareskrim Polri mengaku menemukan 4 dugaan tindak pidana baru di Pondok Pesantren Al Zaytun di Indramayu, Jawa Barat.
Dugaan tindak pidana itu antara lain indikasi tindak pidana terkait yayasan, tindak pidana penggelapan dana,
Tindak pidana korupsi dana BOS, hingga pidana penyalahgunaan pengelolaan zakat.
Lalu, Polri juga sedang fokus mengusut dugaan tindak pidana penistaan agama, ujaran kebencian, dan berita bohong yang diduga dilakukan Panji Gumilang.
Hasil koordinasi dan analisa transaksi tersebut didapat dugaan penyalahgunaan yang berindikasi tindak pidana terkait yayasan.
Tindak pidana penggelapan, tindak pidana korupsi dana BOS, hingga tindak pidana terkait penyalahgunaan dalam pengelolaan zakat oleh Saudara PG.